Keinformasi pertama, banjir melanda beberapa kecamatan di kota Jayapura, Papua pada Kamis sekitar pukul 22.00 waktu Indonesia Timur.
Selain itu, BPBD Kota Jayapura melaporkan adanya tanah longsor di Kecamatan Jayapura Utara.
Hingga Jumat pagi dilaporkan 6 orang meninggal akibat peristiwa ini dan sampai saat ini petugas gabungan masih mengevakuasi warga yang terjebak banjir dan tanah longsor menggunakan perahu karet serta truk.
Wilayah yang terkena dampak bencana ini meliputi Distrik Jayapura Utara, Jayapura Selatan, Abepura, Heram, dan Muara Tami.
BPBD setempat melaporkan banjir berangsur surut, tetapi listrik masih dalam kondisi padam.
Tadi malam di Kota Jayapura terjadi hujan yang begitu tinggi curah hujannya, sehingga menyebabkan terjadi banjir beberapa titik di Kota Jayapura.
Baik di Pasar Yotepa, Yorganda.
Di Entrop, CP Thomas, dan termasuk di SMA 4, beberapa titik di Jayapura Utara, Jayapura Selatan.
Sebelumnya, Rabu malam lalu tanah longsor melumpuhkan jalan Trans Papua yang menghubungkan Kabupaten Jayawijaya, Tolikara, dan Puncak.
Tanah longsor menutup badan jalan sepanjang sekitar 15 meter dengan ketebalan 1 hingga 2 meter.
Setelah warga berupaya membersihkan material longsor, kini jalan yang berada di wilayah kampung.
Waneri, Tolikara tersebut sudah bisa dilalui kendaraan.